Bupati Minahasa Selatan Kristiani Eugenia Teti Paruntu yang sempat menyambangi Istana Negara.
Bukan salah satu calon menteri di Kabinet Joko Widodo Maruf Amin.
Kader Partai Golkar itu ternyata tidak sempat bertemu dengan Presiden Jokowi.
Bahkan keluar melalui pintu samping istana.
Deputi Protokol Pers dan Media Sekretariat Presiden B. Mahmudin menjelaskan,
Soal kedatangan Teti ke istana.
Di istana, Teti ternyata sempat bertemu dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Dan tidak bertemu Presiden Jokowi.
Karena itu kan usulan dari Partai Golkar.
Setelah bertemu langsung meninggalkan istana. Jadi tidak bertemu dengan presiden. Nggak jadi ketemu presiden atau gimana, Pak? Tidak bertemu dengan presiden. Tidak ada. Ya karena tidak bertemu ya tidak jadi bertemu. Jadi Saat ditanya mengenai kehadiran Teti, Airlangga juga menyebut kadernya itu
Belum tentu bertemu dengan presiden, padahal Teti datang dengan memakai kemeja putih. Ya tentu banyak hal karena beliau sebagai bupati banyak hal yang dibahas.